Kanda, berapa lama Kanda akan berada di Leuweung Sancang?
Apakah Kanda akan di sana selamanya?
Entahlah, Dinda. Tidak ada seorang pun yang tahu.
Kanda hanya menjalani takdir berdasarkan wangsit.
Yang Kanda terima.
Penyerahan kekuasaan telah berlangsung tadi pagi.
Bagaimana ini bisa terjadi, Ayahanda?
Kenapa sangat mendadak, Ayahanda?
Dan di saat kami tidak ada di istana.
Ayahanda mohon maaf, putraku.
Karena tidak menunggu kedatangan kalian.
Sementara itu, malam ini juga.
Ayahanda harus pergi ke Lawang Sanca.
Aku
Aku akan menyampaikan keinginanku.
Pada kalian semua.
Aku hendak turun tahta.
Dan berniat bertapa.
Di Lewang Sancang.
Sesuai dengan janjiku.
Aku akan menyerahkan tahta kerajaan.
Seperti yang sudah aku janjikan.
Kepada Dinda Kentring Manik.
Ayahanda berjanji kepadamu.
Jika Argadana bisa dikalahkan.
Ayahanda akan turun tahta.
Dan tahta itu.
Akan Ayahanda turunkan kepadamu.
Kedua putraku yang lainnya.
Kian Santang dan Walang Sungsang.
Sudah tidak berniat menjadi raja.
Maka dari itu.
Hanya putraku Surawisesa.
Yang pantas mendapatkan.
Tidak akan membiarkan mereka masuk ke dalam lingkaran pemerintahan Pajajaran.
Menyerahkan tahta kerajaan Pajajaran.
Dia akan bergelar.
Sebagai Prabu Surawisesa.
Putraku, aku perintahkan kepada kalian berdua untuk selalu setia kepada Raja.
Prabu Surawisesa.
Dan ingat, putraku.
Di kerajaan Pajajaran ini.
Akan selalu patuh terhadap Rai Prabu Surawisesa.
Dan akan menjaga kedamaian Pajajaran.
Kini kau menjadi.
Kepada kalian semua.
Dan restuilah perjalananku menuju Lewang Sanca.
Tidak bisakah Kakanda mengurungkan niat Kakanda untuk pergi?
Meskipun aku gembira dengan pengangkatan putraku Surawisesa.
Tapi aku tidak bisa memungkiri bahwa aku pun sedih.
Karena Kanda Prabu akan pergi dari istana ini.
Berapa lama Kanda akan berada di Leuweung Sancang?
Apakah Kanda akan di sana selamanya?
Tidak ada seorang pun yang tahu.
Kanda hanya menjalani takdir berdasarkan wangsit yang Kanda terima.
Jangan bersedih, Dinda.
Ini semua adalah dharma yang harus kita jalani.
Ini adalah kehendak.
Dari Sang Dewata.
Ayahanda.
Aku
Aku
Aku
Aku